Pemirsa, kami ajak Anda untuk memantau langsung bagaimana persiapan dari tim pemenangan Anies Baswedan.
Muhaimin Iskandar untuk esok hari pendaftaran di KPU. Kita langsung simak pernyataan berikut ini.
Bahwa tidak punya tanggungan utang, surat keterangan bahwa yang bersangkutan bukan terpidana.
Kemudian yang berikutnya surat keterangan terdaftar sebagai pemilih di KPUD setempat.
Kemudian juga kartu nomor pokok wajib pajak.
Yang kedelapan, surat tanda terima dan bukti penyampaian LHKPN.
Kemudian tanda bukti penerimaan surat pemberitahuan tahunan pajak jadi kewajiban perpajakan.
Kemudian tanda bukti tidak mempunyai tunggakan pajak.
Surat keterangan tempat tinggal, kemudian juga surat keterangan mengenai kewarganegaraan, ijazah.
Dari mulai SMA alias sampai dengan perguruan tinggi.
Kemudian surat pernyataan bakal calon bermeterai, daftar riwayat hidup sampai dengan foto, dan terakhir kita dimintakan untuk menyampaikan.
Semacam statement motivasi sedang disiapkan dan insya Allah disusulkan. Di samping itu juga formulir-formulir yang diharuskan seperti formulir pencalonan, formulir kesepakatan parpol dengan paslon, formulir kesepakatan antar parpol untuk mencalonkan Pak Anies dan Pak Muhaimin, begitupun rekomendasi.
Kemudian juga visi misi yang sudah dirumuskan sejak beberapa waktu lalu.
Kemudian juga surat penunjukan petugas penghubung.
Sampai pada surat pengajuan pembukaan akses silon PPWP dan penunjukan administrator dari proses ke depan.
Jadi alhamdulillah semua persyaratan sudah kita penuhi dan besok kami siap untuk berangkat mendaftar.
Visi misi sudah diupload.
Di webnya KPU dan ini adalah hasil proses panjang.
Baik melalui paslon mendengar dari masyarakat maupun mendengar dari para ahli, para praktisi.
Sehingga perumusannya insya Allah sudah mewakili aspirasi yang dikendaki oleh masyarakat Indonesia.
Izinkan saya menyampaikan urutan acara besok pagi.
Jadi insya Allah diawali dengan sholat subuh.
Di kediaman masing-masing, Pak Muhaimin dan Pak Anies.
Kemudian Pak Muhaimin akan bergerak dahulu karena akan menuju ke tempatnya Pak Anies Baswedan.
Menjemput, kemudian bersama-sama akan menuju ke kantor DPP Partai Keadilan Sejahtera.
Di sana akan disambut oleh pengurus, nanti Pak Sekjen menjelaskan.
Dari sana kemudian nanti bergerak ke kantor DPP.
BPKP. Ada kegiatan doa.
Dari Poro Kiai Sepuh di PKB.
Sekaligus akan menjemput pimpinan PKB untuk bergerak menuju ke Partai Nasdem.
Nah, dari Partai Nasdem.
Di sana ada acara sedikit nanti.
Di PKB dan di Nasdem akan dijelaskan masing-masing oleh Pak Sekjen.
Sudah itu akan bersiap bergerak menuju kantor KPU.
Sebagian dengan kendaraan jeep terbuka.
Sebagian kendaraan biasa.
Tapi pada waktu.
Bapak-bapak dan Ibu bergerak dari Nasdem.
Masa pendukung, para relawan.
Sudah berada di sekitar KPU.
Jadi memang mereka kelihatannya akan bergerak pagi karena.
Sebagian bermalam di sekitar KPU, luar biasa ini kita syukuri.
Tapi juga agar supaya pada pukul 10 mudah-mudahan sudah selesai.
Karena kami juga dapat informasi bahwa.
Ada paslon lain yang akan mendaftar pada jam.
Jadi diharapkan 10 selesai.
Nah, selesai prosesi di KPU, maka begitu keluar.
Capres dan Cawapres akan memberikan orasi pendek.
Kemudian bergerak menuju ke HI dan insya Allah dari sana akan.
Kembali ke tempat masing-masing.
Sebagian menggunakan kendaraan umum.
Jadi akan naik Transjakarta, MRT, dan kembali ke tempat masing-masing.
Kepada KPU seperti kita ketahui.
Tiga sekjen telah memberikan surat pemberitahuan.
Tapi juga kepada otoritas keamanan seperti Mabes Polri, Polda, Polres, dan Dinas Perhubungan.
Kami sudah berkoordinasi dan terima kasih kepada beliau-beliau.
Yang memberikan dukungan penuh sehingga insya Allah besok proses pendaftaran akan berjalan tertib.
Dan masa kita juga akan tertib sejak datang pagi hari sampai dengan bubaran.
Mungkin demikian penjelasan ringkas flow yang akan terjadi.
Besok, saya ingin menyampaikan permohonan maaf kepada masyarakat Jakarta.
Ya, mungkin besok sedikit agak terganggu karena penuhnya massa.
Dan juga terima kasih untuk pengertian ini. Demikian dari kami.
Saya kembalikan pada Mas Angga atau langsung ke Pak Sekjen?
Saya kembalikan pada moderator. Terima kasih.
Terima kasih Pak Sudirman Said.
Mungkin berikutnya dari Pak Hermawi Taslim dari Nasdem untuk menjelaskan kondisi. Oh.
Ya, sorry, dari Pak Abu Bakar.
Maaf untuk menjelaskan dari PKS.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Kak Sudirman Said.
Seperti yang Anda saksikan bersama tadi, sudah ada kesiapan dari tim pemenangan Anies Muhaimin Iskandar.
Esok hari sudah siap mendaftar dari subuh.
Caimin sudah bergerak ke rumahnya Anies untuk dijemput, kemudian akan bergerak ke DPP PKS, lanjut ke PKB.
Dan berakhir di
Nasdem akan bergerak ke KPU pada pukul 8.
Dan informasinya akan selesai pada pukul jam 10 pagi esok hari.
Karena jam 10 pagi akan ada koalisi lain yang akan mendaftar, informasinya adalah Ganjar Mahfud.
Kemudian yang diharapkan adalah tertib untuk pendaftaran besok.
Karena tiga sekjen dari PKB, PKS, dan juga Nasdem sudah bersurat ke kepolisian bahwa mereka akan melakukan sejumlah arak-arakan pendaftaran.
Hingga nanti ada orasi dari Anies dan juga Muhaimin Iskandar yang akan berakhir di Bundaran Hotel Indonesia.